Kamu kenapa terlambat?
Perlu diusap usap dulu.
Biar mesinnya mau hidup.
Yang ngajak saya balik ke sini memang kamu.
Tapi kamu mesti ingat.
Sekarang saya pemimpin di sini.
Saya wajib menegur kamu kalau kamu tidak disiplin.
Kita ini kerja.
Kamu mau cari ribut?
Boleh dites dulu.
Saya nggak ada maksud meremehkan kalian.
Ini prosedur standar.
Maju, keroyok saya.
Gak usah ragu-ragu.
Bisa lebih maksimal.
Kamu nggak becus.
Tadi udah saya bayar pakai aplikasi ya.
Gus, saya dicegat Didu.
Dia sekarang masih sama kamu?
Tadi. Dia mau apa?
Mau cari ribut, tapi nggak saya layanin.
Saya nggak tega ngehajar dia.
Masa udah kita pecat secara tidak hormat?
Masih mau saya hajar juga?
Itu terlalu kejam.
Saya udah di depan rumah Bang Edi.
Udah mau masuk.
Masih ada yang kamu mau sampein gak?
Enggak, itu aja.
Cuma mau ngasih tahu.
Kenapa Dedo nggak saya hajar?
Saya tuh orangnya masih punya rasa belas kasihan.
Barusan saya dengar ada suara motor datang.
Terus pergi lagi.
Saya pakai gober.
Tadi ban motornya kempes.
Saya sudah terlanjur keluar.
Kamu nggak perlu masuk.
Mau laporan apa?
Urusan kaki lima normal, lancar.
Di parkiran, dua titik udah kita isi dengan orang baru.
Satu titik lagi.
Masih dikuasai anak-anak muda warga sana.
Kenapa urusan di sana?
Nggak beres-beres.
Hanya survei dan mengelola.
Nggak termasuk pembebasan lahan.
Satu titik parkiran yang dikuasai anak-anak muda warga sana masih belum bersih.
Saya sudah turun langsung.
Mereka sudah dikasih pelajaran.
Tapi hanya sekedar untuk memberi efek jera.
Mereka masih balik.
Saya akan ke sana lagi.
Tapi masih ada sedikit urusan pribadi.
Ada hal lain?
Saya sedang sibuk.
Gak ada waktu buat nyari anak buah kamu.
Yang ngabisin anak buah saya.
Suruh mereka buat ketemu saya.
Saya juga sedang sibuk.
Nggak ada waktu buat nelpon mereka.

Perlu diusap-usap dulu biar mesinnya mau hidup. Yang ngajak saya balik ke sini.
Pemimpin di sini. Saya wajib menegur kamu kalau kamu.
cura yam cura yam cura yam
Kamu di mana?
Lagi nunggu kabar dari kamu.
Saya udah sampai pasar.
Oke, saya sama Ajun ke sana.
Taslim udah datang.